Tapi hati ini terlalu sakit untuk mempercayainya.
Kalau kamu juga cinta sama aku.
Aku masih gak percaya.
Sebuah cinta bisa lahir dari kebohongan.
Karena pada saat itu hati saya diselimuti dendam, Din.
Saya hanya ingin kamu dihukum seberat-beratnya.
Waktu itu saksi tidak memberatkan.
Aku di persidangan.
Pasti ada kemungkinan aku bebas dari hukuman.
Dan aku pasti gak kehilangan Nindi.
Sebenci itu kamu mas sama aku, Mas.
Sampai kamu tega.
Tega melakukan ini ke aku, Mas.
Tanpa kamu cari tahu yang sebenarnya.
Aku udah kehilangan separuh hidupku karena kamu, Mas.
Saya sudah melukai kamu begitu dalam.
Perbuatan saya sudah menyayat hati kamu.
Aku mau pulang ke rumah papa.
Aku telepon supir aja biar jemput ke sini ya.
Jangan angkat telepon dari Bu Andin.
Kenapa Pak Aldebaran kirim pesan begini?

Aduh.
tidak ada yang bisa diangkat

Tapi kok gak diangkat ya?
Mendingan saya ikutin aja kata Pak Aldebaran.
Dia bilang kan gak usah jawab.
saya gak pernah izin kamu naik taksi ya
Udah malam.
kondisi kamu lagi gak fit

kalau kamu kena bangra beli jalan gimana
Saya nganter ya.

Papa.

Kalau kamu gak mau pegang tangan saya nggak apa-apa.
Kamu bisa sampai rumah papa dengan selamat.
Saya tunggu di depan ya.
Aku benar-benar gak ngerti, Mas.
Dengan perasaan aku ini.
Aku mencintai kamu.
Tapi hati ini terlalu sakit untuk.
Mempercayainya.
Kalau kamu juga cinta sama aku.
Aku masih gak percaya.
Sebuah cinta bisa lahir dari kebohongan.
aku jangan sampai kau dan baptista semua henti ngorot sama gue
aku mau nunggu zadnya
aku masih ingin untuk tahu
Masih bisa diputar di.
DVD player lama aku.
Jadi aku bisa nemuin.
Bukti untuk ungkapin pembunuhannya Roy.
Gue mau cerita dari mana ya?
Yang pasti gue bikin video ini bukan buat siapa-siapa.
Ya karena nggak ada yang nonton juga kan.
Ya, gue bikin video ini untuk koleksi pribadi gue aja sih.
Karena gue gak mau ngelupain hari ini.
Hari yang sangat spesial dalam hidup gue.
Gue baru ngebayangin aja gue udah senyum-senyum.
Karena ini hari sangat istimewa buat gue.
Hari ini gue ketemu sama.
Gue ketemu sama perempuan.
Tapi dekat di doa.
Enggak.
Gue takut kesetrum ah.